Meninggalnya Selvi Amalia menyisakan duka mendalam bagi keluarga.
Selvi dikenal sebagai sosok yang sopan dan penurut.
Selvi adalah anak kedua dari tiga bersaudara pasangan Yayan Sofyan dan Yeti Yulianti.
Warga Kampung Leweng Lame, Desa Karangwangi, Ciranjang, Cianjur, Jawa Barat.
Menurut bibinya Eva Fatimah, Selvi tinggal bersamanya setahun terakhir.
Selvi dikenal sebagai pribadi sopan dan mandiri.
Sebelum kecelakaan, Selvi meminta izin kepadanya untuk pergi ke rumah temannya.
Dan merencanakan bisnis makanan bersama temannya.
Namun ternyata korban meninggal tertabrak kendaraan yang melaju dari Cianjur menuju Bandung.
selvi pernah rekam lagu malam sebelum kejadian saya lihat di hp nya
Besoknya kecelakaan, pas lagi prosesi pemakaman itu saya ingat langsung flashback almarhum tuh Helvi tuh ini pernah rekam lagu malam sebelum kejadian teh. Saya lihat di HP-nya. Saya lihat di HP-nya ternyata banyak rekaman-rekaman ya, salah satunya lagu ini gitu yang diulang-ulangnya.
Pihak keluarga berharap dan mempercayakan pihak berwajib untuk memproses kasus kecelakaan.
Yang menewaskan Selvi ini diusut hingga tuntas.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.